Sate ayam, nasi goreng, surabi, dan empek-empek asli Palembang.
Semuanya bisa dinikmati di sini.
Ini bukan sembarang festival kuliner Nusantara.
Tapi ini adalah festival kuliner yang diikuti para diaspora yang berada di Belanda.
Pasar rakyat namanya.
Acara dalam rangkaian perayaan 71 tahun kemerdekaan ini.
Berlangsung di Sekolah Indonesia Belanda di Wassenaar akhir pekan kemarin.
Tak hanya warga Indonesia atau keturunan Indonesia yang antusias dengan pasar rakyat.
Tidak sedikit warga Belanda yang turut berpartisipasi.
Kalau dengan begini kan ketemu-ketemu sama teman-teman ya.
Kalau nggak ikut kan cuma di rumah, jadi nggak bisa ketemu, nggak kontak atau apa.
Bagaimana situasinya di Indonesia, di sini kan senang.
Jadi ngelihat makanannya.
Cendol, bakso langsung aja.
Lapar nih.
Tak hanya kuliner,
Kerajinan dan kesenian Indonesia juga lengkap dihadirkan di sini.
Suasana meriah ini menimbulkan pertanyaan.
Berapa besar anggaran yang dikeluarkan untuk acara ini?
Dari anggaran KBRI karena.
Partisipasi masyarakat juga begitu luar biasa.
Sekarang ini kita lihat.
Jadi tidak harus terpatok pada anggaran yang disediakan di DIPA.
Tergantung pada kreativitas kita masing-masing.
Bagaimana kita bisa menggerakkan animo masyarakat.
Sedapat mungkin ya tanpa harus membebani DIPA perwakilan dan anggaran.
Tidak semua warga negara Indonesia yang tinggal di Belanda.
Punya kemewahan untuk pulang kampung.
Demi melepas kerinduan dengan tanah air.
Dengan hadir di pesta rakyat ini,
Setidaknya bisa terobati.
Meski hanya satu tahun sekali.
Liputan ini terselenggara berkat kerjasama CNN Indonesia.
Dengan KBRI Polandia dan Garuda Indonesia.